Ya, dan langsung kami akan membahas polemik wisuda TK hingga SMA. Saat ini sudah bergabung bersama dengan kami
Pemerhati dan praktisi pendidikan Fox Point Institute, ada Pak Indra Charismiadji.
Ya, selamat pagi menuju siang Pak Indra. Ini bagaimana sih menurut Pak Indra sendiri pendapat Anda ini terkait
Iya, bagaimana Pak Indra menurut Anda terkait tradisi wisuda TK hingga SMA di Indonesia?
Apakah ini perlu dilakukan gitu ya atau tidak?
Secara akademis sih manfaatnya tidak signifikan ya, hampir tidak ada. Apalagi kita bicara anak TK, anak SD.
Dan kalau di luar negeri itu kenaikan tingkat ini nggak disebut sebuah kelulusan.
Karena dari TK sampai SMA kelas 12 itu adalah sebuah jenjang yang harus dipenuhi semua.
Berhenti-berhenti gitu, di SD berhenti, di SMP berhenti, tapi sudah sebuah satu kesatuan.
Jadi memang secara akademis manfaatnya sangat minimum, hanya mungkin ya menunjukkan motivasi untuk berprestasi lah kan.
Jadi ada menghargai anak-anak, tapi kalau kita bicara anak TK, itu mereka juga belum paham hal-hal yang seperti ini.
Jadi problemnya justru itu yang dikeluhkan masyarakat kan.
Orang tua untuk satu hal yang nilai manfaatnya kecil.
Dan ini biasanya muncul karena dari generasi orang tua yang sisi narsismenya tinggi kan.
Orang tua sekarang, generasi saat ini kan suka muncul di media sosial kan kelihatan wah keren.
anaknya sudah lulus tk misalnya buat jadi postingan medsos ya kan

Begitu. Tapi hanya sebatas itu, tidak ada hal yang lain dan biaya untuk acara seperti ini.
Itu mungkin untuk sebagian orang, tadi juga disampaikan kan di awal, nggak masalah. Tetapi buat mereka-mereka yang katakanlah buat makan sehari-hari aja susah,
Apalagi suruh beli toga, beli jubah, belum lagi biasanya nggak cuman itu kan.
Sepatunya juga baru.
Bajunya juga baru.
sepatunya juga baru bajunya juga baru

Jadi serba mahal, belum konsumsinya, belum tadi ada biaya foto yang harus dari studio misalnya.
Itu jadi hal yang membebani orang tua.
Kalau saya buat orang tua yang memang punya anggaran lebih, daripada bikin acara lulusan begini.
Uangnya dikumpulin, kemudian rayakan bersama anak-anak panti asuhan misalnya.
Itu nilai nilai manfaatnya, nilai edukasinya jauh lebih tinggi buat anak-anak ya.
Karena mereka merasakan kebahagiaan bersama, mungkin dibelikan mainan buat.
Jadi mereka tahu juga ternyata ada anak-anak yang nggak punya orang tua yang mungkin untuk sekolah saja susah.
Nggak punya mainan kok saya menghambur-hamburkan uang.
Itu nilai karakternya, pendidikan karakternya jauh lebih bermanfaat dibanding perayaan-perayaan.
Ya, baik Pak Indra.
Intinya adalah Pak Indra, menurut Pak Indra ya ini tidak begitu penting karena manfaatnya sangat minimal.
Ya, hanya untuk kepentingan narsis itu tadi.
Karena memang di zaman kita sepertinya tidak ada ya.
Ya Daniar ya di zaman kita.
Hanya mungkin pentas seni.
Zaman kita Nggak ada sosial media. saja gitu ya.
Mbak. Betul, betul, betul. Zaman kita kan
Zaman saya lah.
Kan gitu. Kalau mbak-mbak ini kan masih muda.
Saya kan udah generasi postkolonial, bukan milenial lagi. Jadi.
Oke, Pak Indra.
Kalau memang tadi dikatakan manfaatnya minimum.
Tapi tetap saja memang ada sekolah yang tidak mewajibkan sebetulnya.
Tapi lagi-lagi anak-anak ada beberapa yang merasa.
Kok aku nggak ikut ya karena orang tua aku nggak mendaftarkan.
Bisa jadi nanti tidak ada kenang-kenangan.
Atau mungkin anak ini merasa minder bisa jadi begitu Pak Indra.
Karena rata-rata mayoritas anak-anak yang lain itu ikut wisuda ini.
Nah, kira-kira perlu gak ya ada peraturan begitu Pak Indra?
Yang menyatakan bahwa.
Ini sekolah tidak perlu mengatur acara wisuda secara khusus.
Atau sebaiknya seperti apa nih Pak Indra?
Supaya tidak ada hal-hal yang seperti yang tadi.
Yang tidak kita inginkan.
Ya itu kan.
Problemnya adalah jika katakanlah.
Biasanya dan ini yang terjadi di sekolah-sekolah seperti itu.
Ada sebagian orang tua yang memang kebetulan punya rejeki lebih.
Itu ingin punya banyak kegiatan.
Tetapi mereka lupa kalau di sekolah itu.
Bukan hanya dari satu golongan saja.
Bukan selalu ekonominya itu setara.
Jadi kita juga harus belajar berempati.
Jadi jangan memaksakan kehendak kita sendiri.
Saya sendiri juga.
Nggak pas dengan model aturan yang melarang-larang gitu loh.
Nggak boleh begini, nggak boleh begitu.
Kalau buat saya.
Kalau memang itu sebuah konsensus.
Dan baiknya memang bukan kegiatan sekolah ya.
Karena ini nggak ada hubungannya dengan sisi akademis.
Tapi kalau orang tua mau mengadakan semacam kegiatan.
Apalah untuk kelulusan.
Dari sisi orang tua.
Artinya ya anggaran dari mereka.
Jadi bukan diatur oleh sekolah.
Asal jangan memaksakan kehendak.
Jangan membebani tadi.
Tapi perlu ada campur tangan pemerintah tidak, Faktanya kan memang begitu.
Pak.
Karena sampai ada guru-guru atau murid.
Yang mention ke Pak Nadiem gitu. Iya.
Kan banyak yang viral tuh, Pak.
Mention Pak Nadiem, Pak Nadiem nih ada wisuda di sekolah saya. Ini gimana?
Perlu tidak ada campur tangan pemerintah, Pak?
Untuk bikin aturan.
Pemerintah itu punya PR yang lebih banyak.
Jadi kalau kita bicara kelulusan nih.
Orang tua Indonesia merayakan kelulusan.
Faktanya di tingkat dunia.
Anak-anak Indonesia itu dianggap.
Anak Indonesia itu level membacanya.
Alias buta huruf secara fungsi.
Anak Indonesia itu bisa baca bunyi.
Tapi nggak paham apa yang dibaca.
Tapi kelulusannya dirayakan.
Kan ini menjadi satu hal yang paradoks.
Jadi kalau menurut saya.
Ya kalau pemerintah harus ikut-ikut ngatur yang begini.
Malah jadi lupa nanti tugas utamanya mencerdaskan.
Jadi lebih baik memang kesadaran orang tua.
Memahami, belajarlah berempati, toleransi.
Bagaimana memikirkan apa yang terbaik buat anaknya.
Bukan hanya untuk sesuatu yang ilusi.
Kan satu yang semu. Wah.
TK naik apa masuk SD.
Ada foto Instagramnya.
Terus di like ribuan orang gitu.
Itu menjadi sebuah kebanggaan.
Aduh, itu menurut saya harus kita kembalikan lagi deh.
Fungsi pendidikan itu apa?
Bukan untuk pamer.
Bukan untuk menjadi viral.
Tetapi justru bagaimana membekali anak-anak kita.
Supaya bisa hidup dengan masyarakat.
Bisa berkarya di dunia dengan baik.
Menurut Pak Indra sendiri,
Apa sih seharusnya yang disiapkan oleh orang tua?
Dan juga tenaga pendidik kepada siswa-siswi.
Yang akan lulus nantinya atau baru lulus mungkin ya.
Selain mungkin wisuda ini gitu.
Yang pertama tentunya kalau kita kembali ke
Disebut sebagai pilar dari pendidikan.
Itu kan ada empat.
Belajar bagaimana caranya mencari tahu.
Belajar bagaimana caranya melakukan sesuatu.
Belajar caranya menjadi apa saja.
Dan belajar hidup bersama.
Itu adalah empat pilar pendidikan.
Yang didesain oleh UNESCO.
Ini yang kita juga di Indonesia ini sering keliru kan.
Di Indonesia ini jadi berubah menjadi.
Learning untuk mengerjakan tes.
Padahal yang harus diajarkan.
Bisa nggak anak itu belajar mengetahui, mencari tahu?
Mau mencari tahu dari buku.
Mau cari tahu dari internet.
Mau cari tahu dari orang lain.
Itu diajarkan caranya.
Anak-anak Indonesia itu bahkan tidak mampu membedakan.
Karena tingkat literasinya rendah.
Tidak mampu mencari referensi yang kredibel.
Itu ada kajiannya, kajian dari OECD seperti itu.
Kemudian dari sisi karakternya sendiri.
Itu juga ada kajian dari Bank Dunia yang menyebutkan.
Ada 8 keterampilan yang paling dicari.
Yang disebut dengan istilahnya praktis, Mbak.
P-nya itu problem solving.
Kemampuan untuk memecahkan masalah.
Artinya kemampuan untuk bangkit dari kegagalan.
Jadi nggak mudah menyerah.
Motivasi untuk berprestasi terus.
Semakin berprestasi terus, semakin.
Jadi nggak puas dengan apa yang sudah dicapai.
Kita mau mencapai yang lebih tinggi lagi, lebih hebat lagi.
Kemudian C-nya lagi adalah confidence.
Yaitu kepercayaan diri.
T-nya adalah teamwork.
I-nya adalah inisiatif.
Kemudian C berikutnya. E-nya itu adalah etika.
Jadi bagaimana anak itu kreatif.
Nah, ini kan repotnya di pendidikan kita.
Suruh gambar pemandangan dari Aceh sampai Papua.
Gambarnya sama Mbak, gunung dua semua. Gunung.
Beda generasi juga pasti tetap.
Sama ya. Sama ya gunung.
Ada sawahnya sama matahari di tengah.
Oke. Gitu. Ya, itu dia. Itu tantangan kita. Ya.
Ya justru itu ya, bukan semata-mata wisuda.
Kemudian lulus dan lain-lain.
Hanya untuk mengisi Instagram saja.
Yang memang sebetulnya fungsinya minim.
Tapi ada banyak sekali tadi ya yang dikatakan oleh Pak Indra.
Terkait dengan apa-apa saja yang harus di-achieve.
Ataupun diraih oleh anak-anak ini setelah lulus.
Karena begitu lulus TK masih ada jenjang SD, SMP, SMA.
Belum lagi kuliah.
Betul, itu yang menjadi PR bersama.
Terima kasih untuk sementara ini Pak Indra Charismiadji.
Pemerhati dan praktisi pendidikan Fox Point Institute.
Mudah-mudahan informasi ini juga segera disebarluaskan oleh seluruh orang tua ya.
Karena yang harus sadar adalah orang tua dan juga tenaga pendidik.
Terima kasih Pak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.